Sejumlah mushaf Al-Quran peninggalan Kerajaan Buleleng masih tersimpan rapi di Masjid Agung Jami Buleleng, Bali.
Salah satu kitab suci berusia ratusan tahun ini merupakan tulisan tangan seorang anggota keluarga kerajaan Buleleng pada abad ke-9.
Masjid Agung Jami yang terletak di Singaraja, Buleleng, Bali ini selalu ramai dengan umat Islam yang melaksanakan sholat terlebih pada bulan Ramadan.
Di masjid ini tersimpan sejumlah mushaf Al-Quran yang usianya hampir 200 tahun.
Satu di antaranya adalah Al-Quran yang ditulis tangan oleh seorang anggota keluarga kerajaan Buleleng. Sekitar tahun 1820-an itu ada salah seorang kerabat dari Puri, turunan Panji Sakti ke-6 yang bernama Gusti Ngurah Jelantik Celagi. Dia menjadi mualaf sampai dia naik haji ke Arab. Sepulang dari itu beliau membuat ini Al-Quran ini. Selain peninggalan berupa
Masjid ini juga memiliki bangunan khas dengan arsitektur Bali.
Menurut cerita, salah satu kori atau pintu gerbang kerajaan dipindahkan menjadi pintu gerbang masjid.
Nandang Risade Astika, Buleleng.